Dari turnamen pramusim Piala Presiden, Persib Bandung berhasil lolos ke perempat final.
Usai di pertandingan terakhir fase grup berhasil menang atas Persela Lamongan.
Persib sukses mengalahkan Persela 2 gol tanpa balas.
Dan gol pertama Maung Bandung dicetak oleh Kim Jeffrey Kurniawan di menit 67.
Setelah di babak pertama kedua tim tidak mampu mencetak satu pun gol.
Dan gol dari Sergio Van Dijk sempat menit 4 menit.
Jelang berakhirnya waktu normal memastikan Persib menang 2-0.
Persib pun lolos ke babak delapan besar dengan menjadi juara grup setelah tak terkalahkan di fase grup.
Kemenangan, saya ucapkan selamat kepada pemain yang sudah menyuguhkan permainan bagus dan menang dengan skor yang cukup.